Penampilan sejumlah musisi menjadi kado bagi warga Kota Tangerang. Dengan ulang tahun Kota Tangerang yang ke-27, tepatnya pada kemarin pada 28 Februari 2020. Memang di sini banyak sekali acara menarik yang diselenggarakan oleh pemerintah dari Kota Tangerang.
Baik dari kulinernya maupun juga dari beragam kesenian hingga musisi lokal.
Dan bahkan juga ada penampilan spesial dari musisi ternama Indonesia, Band Ungu.
Yang juga nanti akan menyambut seluruh masyarakat Kota Tangerang yang ada di sini.
Dan juga kalau misalkan kita melihat kuliner-kuliner di sini juga cukup menarik.
Bekerja sama dengan PHRI dan juga pemerintah kota setempat.
Ada banyak sekali makanan-makanan dari hotel dan juga restoran.
Dan juga tentunya karena bertepatan dengan ulang tahun Kota Tangerang.
Maka harga termahal di sini hanya sebesar Rp27.000 saja sesuai dengan umur Kota Tangerang yang ke-20.
Nah, saat ini saya tengah bersama dengan Bapak Wali Kota Tangerang, Bapak Arief.
Bapak Arief, selamat malam.
Bapak, kalau kita melihat dari serangkaian acara untuk Kota Tangerang sendiri,
Ada apa saja Pak serangkaian kata untuk acara ulang tahun yang diselenggarakan dari informasi ini?
Ya, jadi dalam rangka menyambut ulang tahun Kota Tangerang yang ke-27.
Rangkaiannya dari awal Januari.
Pertengahan ya, waktu itu mulai dari Tangerang Bersalawat.
Terus ada gerak jalan, terus ada festival lomba kampung bersih.
Terus kemarin juga ada acara lomba burung berkicau, banyak sekali lah.
Dan sekarang malam ini puncaknya adalah Tangerang Ngebesan sebenarnya.
Festival Tangerang Ngebesan karena pemerintah Kota Tangerang melalui Dinas DP3AP2KB.
Bekerja sama dengan pengadilan agama, kita menikahkan 100 pasangan masyarakat yang kurang mampu.
Dan alhamdulillah Tangerang Ngebesan malam ini tadi kita sudah saksikan acaranya.
Nantinya keluarga ini jadi pemerintah kota yang nanggep gitu istilahnya.
Jadi akan dihibur masyarakat Kota Tangerang dan tamu-tamu undangan yang akan datang ke Tangerang Ngebesan ini.
Dengan band dari Ungu begitu.
Oke Pak, menarik memang ada tadi Tangerang Ngebesan ya Pak ya di sini ya.
Nah, mungkin apakah nanti rencananya acara ini akan digelar setiap tahunan?
Kemudian juga berapa pesertanya?

Sebenarnya ini yang kedua ya, jadi tahun lalu kita juga sudah mengadakan.
Jadi hari ini yang kedua dan mudah-mudahan, dan memang ini kita agendakan sebagai acara rutin tahunan.
Sekaligus bagaimana kita membantu masyarakat kita yang kurang mampu.
Yang memang belum memiliki surat nikah dan difasilitasi oleh Pengadilan Agama Negeri Kota Tangerang.
Untuk itu makanya kegiatan rangkaian ulang tahun kota ini begitu banyak acaranya.
Dan mudah-mudahan ini juga menggiatkan UMKM yang ada di sekitar Kota Tangerang.
Belum lama kita ada Tangerang Expo, ada Tangerang Great Sale dan lain sebagainya.
Terakhir Pak, kan kalau kita melihat memang sudah banyak sekali juga prestasi.
presiden presiden yang ditorehkan oleh kota tangerang
Nah, apa sih Pak sebenarnya harapan dan juga target-target untuk Kota Tangerang di umur ke-27?
Dan sekaligus juga diharapkan bisa menjadi kado juga nih untuk masyarakat.
Baik, jadi insya Allah tema ulang tahun kali ini adalah kita mengajak semua stakeholder.
Semua elemen, semua masyarakat itu jangan cuma jadi penonton di Kota Tangerang.
Tapi berperan aktif. Maka temanya adalah mari kita bersama bekerja sama.
Jadi mudah-mudahan dengan bekerja sama, cita-cita kita mewujudkan masyarakat yang sejahtera.
berahlakul karima dan berharga
terima kasih pak
Dan menjadi kota yang berdaya saing bisa kita wujudkan.
Dan untuk itu saya juga ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh masyarakat Kota Tangerang.
Mudah-mudahan di usia yang ke-27 ini kita bisa terus semangat dan bangga membangun Kota Tangerang.
Mewujudkan Indonesia maju.
Oke, baik, terima kasih Pak Ari.
Semoga di ulang tahun yang ke-27 Kota Tangerang ini banyak sekali prestasi-prestasi baru.
Yang bisa ditorehkan oleh Kota Tangerang dan juga tentunya memberikan kemakmuran untuk masyarakatnya.
Dan juga memang Kota Tangerang ini di usia yang ke-27 khususnya untuk tahun ini.
Ini memang banyak sekali menyelenggarakan prestasi-prestasi baru ya.
Dan juga banyak sekali ragam-ragam acara yang bisa dinikmati oleh masyarakat.
Khususnya masyarakat Kota Tangerang, baik dari suguhan kuliner yang menarik.
Dan juga hingga informasi dan juga mengenai wisata budaya.
Dan juga mengenai bagaimana musisi-musisi lokal dari Kota Tangerang sendiri ini dapat membanggakan Kota Tangerang.